Rakernas Projo atau Pro Jokowi hari ini jelas dan tegas mendeklarasikan dukungan kepada baca pres Prabowo Subianto.
Meski belum secara gamblang juga menyebut siapa bacawa presnya.
Meski begitu, Presiden Jokowi yang hadir dan memberikan pidatonya mengatakan
Ojo ke susu atau juga bisa dipahami jangan terburu-buru.
Nah, bagaimana kemudian membaca dinamika dukungan ini, apa implikasinya?
Kita bahas dengan dua narasumber yang sudah bergabung secara virtual.
Ada Ketua Bapilpres Projo dan juga Direktur Eksekutif Lingkar Madani, Bang.
Baik, terima kasih sudah bergabung malam ini.
Saya ke Bang Panel dulu, tapi sebelum saya bertanya, saya ingin mendengarkan ini kepada Bang Panel dulu. Silakan.
Seluruh jajaran. Kami dari.
Menyimpulkan bahwa calon yang dimaksud adalah Bapak Prabowo Subianto.
Kami melihat beberapa hal yang sangat penting.
Berani dan punya nyali.
Serta punya komitmen.
Untuk terus memajukan Indonesia dan mensejahterakan rakyat.
Oke, Bang Panel sudah dengar ya, Pak Budi tadi mengatakan.
Dukungannya begitu kepada Pak Prabowo.
Dari GBK lalu kemudian langsung ke Kertanegara.
Berpindah begitu ya.
Di GBK Pak Jokowi bilang ojo ke susu, tapi kemudian di Kertanegara sudah.
Keluar statementnya secara lugas begitu.
Nah, apakah ini yang kemudian sama apa yang ditafsirkan oleh publik?
Tegak lurus dengan Presiden Jokowi begitu?
Atau bagaimana memahami ini?
Bisa diulang pertanyaannya?
Tadi sudah mendengar ya pernyataan dari Pak Budi.
Bahwa kemudian Projo sudah menyatakan dukungan kepada Pak Prabowo.
Dari GBK tadi Pak Presiden Jokowi juga sudah mengatakan ojo ke susu.
Tapi kemudian langsung berpindah ke Kertanegara.
Langsung diumumkan secara lugas.
Apakah kemudian ini sama apa yang diartikan oleh publik?
Bahwa dukungan Projo ini tegak lurus dengan Presiden Jokowi.
Ini maksudnya apa?
Ya, yang pertama kami tentu ingin mengucapkan terima kasih.
Atas kehadiran semua tamu undangan yang telah hadir tadi.
Ada Ketua Dewan Pembina Pak Jokowi tadi hadir.
Memberikan pidato arahan.
Yang saya pikir juga kita bisa dan mampu.
Menerjemahkan apa isi pidato itu.
Terima kasih juga tentu kepada Mas Gibran Rakabuming Raka.
Yang juga bersedia hadir tadi dalam pembukaan Rakernas.
Terus saya melihat juga para ketua umum partai politik.
Tentu ini jadi kebanggaan, haru bagi kami.
Dalam pembukaan Rakernas.
Kami mendapatkan tamu yang agung.
Apa yang disampaikan Ketua Umum Projo.
Tadi di Kertanegara.
Saya pikir itu satu keputusan organisasi.
Yang sudah diambil secara utuh dan bulat.
Saya pikir itu sikap resmi.
Yang sudah kami sampaikan secara terbuka.
Kalau menyinggung terkait pidato arahan Pak Jokowi.
Saya pikir juga tadi.
Banyak hal yang bisa kita dengar.
Pak Jokowi menyampaikan bahwa.
Tantangan zaman ke depan membutuhkan.
Pemimpin yang berani.
Yang punya nyali.
Yang tidak pernah menyerah.
Karena tantangan ke depan.
Dengan penuh ketidakpastian ini.
Harus dikelola oleh pemimpin yang seperti itu.
Dan kami menerjemahkannya.
Bahwa kriteria dari.
Ciri-ciri pemimpin yang disampaikan beliau.
Adalah Bapak Prabowo Subianto.
Tadi juga kita dengar.
Rakernas secara resmi.
Yang dibuka oleh Pak Jokowi juga.
Gongnya dipukulnya 8 kali.
Jarang-jarang ini gong dipukul 8 kali.
Biasanya satu atau tiga kali.
Saya ke Bang Rey kalau gitu.
Bang Rey, bagaimana melihatnya?
Pak Jokowi penuh dengan gimmick begitu ya.
Dan sebagian orang sudah.
Bisa membaca seperti yang.
Bang Panel sampaikan tadi.
Ada gong 8 kali begitu, lirikan mata.
Tapi kemudian kita ingin.
Terang-terangan saja begitu.
Karena publik juga ingin tahu gitu.
Statement yang lebih.
Projo sudah menetapkan nama.
Iya, dengan Projo menetapkan.
Pak Prabowo sebagai calon presiden.
Mereka udah jelas lah.
Pidato Pak Jokowi itu.
Sekedar basa-basi aja.
Oke, basa-basi.
Jangan cepat-cepat gitu ya.
Jangan kerasak kerusuk dan seterusnya.
Nggak perlu lagi ada tafsiran macam-macam.
Intinya adalah Pak Jokowi.
Ya, fix mendukung Pak Prabowo sebagai calon presiden.
Itu ya dilihat dari.
Kan pintu utama melihat ke mana arah politik.
Pak Jokowi itu ya projo.
Dan menurut saya yang terbesarnya.
Apa namanya, entah namanya rakernas lah, apalah.
Yang dilakukan oleh Projo itu.
Hampir dalam setahun ini.
Relatif selalu dihadiri oleh Pak Jokowi.
Depan menyuarakan apa yang disebut dengan aspirasi Pak Jokowi itu adalah Projo.
Maka dengan ditetapkannya.
Oleh Projo Pak Prabowo sebagai calon presiden.
Artinya Pak Jokowi mendukung Prabowo sebagai calon presiden.
Maka pidato jangan.
Udahlah itu basa basi semua.
Nggak perlu lagi ditafsirkan ke sana kemari macam-macam.
Pak Jokowi menurut saya fix mendukung.
Saya ingin dengarkan.
Kalaupun misalnya ya Pak Prabowo.
Atau kalaupun misalnya.
Tidak pindah partai politik.
Jadi Pak Jokowi mungkin akan tetap.
Mempertahankan keanggotaannya di PDI Perjuangan.
Karena itu penting.
Supaya tetap dia kelihatan.
Sebagai orang PDI Perjuangan.
Dan dengan begitu PDI Perjuangan.
Mungkin tidak memiliki sikap politik yang.
Tegas terhadap dirinya.
Dukungan kepada Pak Prabowo menurut saya.
Nggak perlu ditafsirkan ke mana mana.
Kalaupun Pak Jokowi menyebut nama-nama yang lain tuh.
Itu udah basa-basi semua menurut saya itu.
Dan besar kemungkinan dukungan Pak Prabowo itu.
Dukungan Pak Jokowi kepada Pak Prabowo itu.
Akan lebih terlihat lagi.
Nanti di putaran kedua.
Bahkan boleh jadi Pak Jokowi.
Mungkin loh ya.
Dalam konteks pemenangan Pak Prabowo.
Karena jangkar utama politiknya Pak Jokowi itu.
Adalah projo ini.
Kalau udah Projo menetapkan.
Prabowo sebagai calon presidennya.
Merupakan pilihan.
Nggak usah kita tafsirkan ke mana-mana lagi.
Saya ingin kembali mendengarkan.
Pernyataan Pak Jokowi.
Jadi siapa yang mau kita pilih?
Sudah saya sampaikan.
Yang kedua saya sampaikan.
Yang ketiga saya sampaikan.
Jangan mendesak-desak untuk.
Orangnya nggak ada di sini.
orangnya nggak ada di sini
orangnya nggak ada di sini
Oke, kembali ditegaskan ya.
Bang Rey tadi yang Anda sampaikan.
Saya ke Bang Panel.
Bagaimana pernyataan Pak Jokowi?

bagaimana pernyataan pak jokowi
hanya bahasa bahasi saja begitu saja
Tadi langsung ke Kertanegara.
tiba tiba berpindah begitu
Tiba berpindah begitu.
tiba tiba berpindah begitu

ada gibran di sana
Tadi pun juga kita melihat.
Ada Gibran di sana.
Apakah kemudian ini juga
Linier dengan skema bahwa.
Gibran juga akan masuk dalam.
Pak Jokowi tadi.
Saya sudah pernah sampaikan, dia bilang.
Grusa-grusu, ojo kesusu.
Dia pernah sampaikan itu.
Cuman mungkin ada yang tergesa-gesa pada saat itu.
Siapa yang tergesa?
Awal kan beliau juga tanya.
Jadi kita pilih siapa?
Banyaklah itu masa yang berteriak.
Dan di akhir video tadi.
Juga nggak ada di sini katanya.
Maksudnya siapa yang tergesa-gesa?
Oke, saya ke Bang Rey kalau gitu.
Kita tidak perlu bahas lagi tuh, Bung, menurut saya ya.
Kita nggak perlu bahas lagi itu.
Menurut saya Pak Jokowi.
Ke Pak Prabowo. Gitu ya.
Bahasa bahasa yang tadi itu udah bahasa basi.
Semua. Bahkan boleh jadi.
Di masa depan Pak Prabowo, Pak Jokowi akan.
Udahlah, kita lihat aja ke mana.
Netral itu untuk sekedar.
Membuat mungkin PDI jangan terlalu bereaksi berlebihan.
Karena bagaimanapun PDI adalah partai politik.
Dan Pak Jokowi membutuhkan.
Ya, ketenangan dari PDI.
Perjuangan atas sikap politiknya yang mendukung.
Prabowo sebagai calon presiden.
Nah, sebetulnya yang perlu kita diskusikan itu menurut saya adalah.
Apa yang akan terjadi?
Dengan situasi ini.
Di mana Pak Jokowi menyatakan sikap politiknya berbeda dengan.
Calon presiden yang didukung oleh.
Dan berbeda dengan koalisi PDI Perjuangan.
Menurut saya jauh lebih menarik mendiskusikan itu.
Oke, itu yang.
Besar kemungkinan PDI akan melakukan reaksi.
Terhadap situasi ini.
Tapi reaksi yang mungkin mereka lakukan secara terukur ya.
Salah satunya, ini yang mungkin yang pertama.
Mencoba menarik anggota kabinet mereka dari.
Dari koalisinya Pak Jokowi.
Tentu saja mereka nggak akan menariknya secara formal.
Mungkin secara perlahan lahan dengan.
Satu atau dua di antara tiga anggota kabinet.
Atau bahkan mungkin itu menyatakan mundur.
Dari anggota kabinet karena sibuk.
Untuk kampanye capres maupun kampanye.
Nah, yang kedua.
Ini yang paling menarik menurut saya adalah.
Mungkin menonaktifkan Gibran sebagai anggota PDI Perjuangan.
Entah nanti Gibran menjadi calon wakil presiden ataupun tidak.
Saya kira apa yang dilakukan oleh Gibran sampai hari ini.
Termasuk di dalamnya menolak menjadi juru kampanyenya.
Itu sesuatu yang menurut saya mungkin akan diberi sanksinya oleh PDI Perjuangan.
Bagaimana dengan Bobi?
Bobi akan dibiarkan tetap di PDI Perjuangan, tetapi.
sudah jelas lah karir politik bobi akan diberi sanksinya oleh pdi perjuangan
tetapi sudah jelas lah karir politik bobi akan diberi sanksinya oleh pdi perjuangan

Dan besar kemungkinan karena itu Bobi akan mencari partai politik yang lain gitu.
Nah, yang ketiga terjadi rekomposisi ya posisi kekuasaan.
Dan kalau sebelumnya.
Nasdem.
Sudah keluar.
besar kemungkinan pdi perjuangan juga akan keluar
Besar kemungkinan PDI Perjuangan juga akan keluar.
Sehingga dengan begitu komposisi oposisi tanda kutip lah yang saya sebut sebagai oposisi moderat.
terhadap pak jokowi itu mencapai tiga ratus tujuh belas kursi

Sebaliknya komposisi pendukung pemerintah sekitar 200 sekian.
Sisa dari 317 kursi itu artinya mayoritas kursi sekarang beroposisi.
Di DPR itu beroposisi kepada pemerintah gitu ya.
Nah, seturut dengan itu kemudian saya kira PDI akan memperlihatkan juga.
Bahkan boleh jadi mengevaluasi keanggotaan Pak Jokowi di dalam PDI Perjuangan.
Namun tentu saja sampai nanti pilpres di putaran pertama, PDI akan tetap menjadikan.
Jokowi sebagai anggota biasa, tetapi saya kira nanti di putaran kedua.
Akan ada evaluasi. Yang menarik adalah apa akan terjadi setelah putaran kedua.
Sampai presiden mangkat dari jabatannya sebagai presiden.
Menurut saya jalan terjal nampaknya akan dihadapi oleh Pak Jokowi seturut dengan.
Terbukanya sikap politik Pak Jokowi yang berbeda.
Oke, saya terakhir ke Bang Panel. Apakah tadi juga Projo akan mengusung
Gibran untuk dicalonkan atau dipasangkan dengan Pak Prabowo?
Ya, kalau hari ini kita deklarasi capres mendukung resmi Pak Prabowo pada
Pilpres 2024 nanti. Tentu ini juga ada nilainya.
Tadi kami dalam deklarasi juga menyerahkan maklumat Projo yang di dalamnya itu.
Ada hal-hal yang kita sampaikan, di antaranya adalah tantangan-tantangan zaman ke depan.
Yang akan dihadapi bangsa ini. Sehingga Projo merasa cocok kemudian untuk.
Mendorong Pak Prabowo karena kita anggap Pak Prabowo ini adalah sosok yang
Mampu menjawab tantangan-tantangan tersebut.
Dan yang kedua, dalam maklumat itu ada suara rakyat yang kita titipkan. Kita pernah.
Menyelenggarakan yang namanya musyawarah rakyat, kita berhasil merangkum, memotret.
Suara Rakyat. Jadi dalam maklumat tersebut ada program 711.

7 agenda kebangsaan dan 11 program prioritas harapan rakyat.
Inilah yang kita titipkan ke Pak Prabowo untuk dijalankan di kemudian hari.
Sehingga kita juga tidak sekedar memberikan cek kosong dalam kepemimpinan ke depan.
Nah, mengenai cawapres potensial, sudah saya sampaikan berkali-kali.
Ada nama-nama yang menjadi bahan diskusi serius di internal kami.
Salah satunya memang Mas Gibran. Seperti itu.
Cuman bagaimana ini?
Ke depan ini kita terus terang kita masih menunggu proses di MK.
Karena kita juga berulang kali katakan bahwa proses ini kan harus kita hormati.
Kita patuhi apa pun hasilnya.
Oke, baik, kita tunggu bagaimana nanti dinamikanya berjalan.
Paling tidak. Boleh aku sebutkan sedikit?
Nah, pertanyaan berikutnya adalah apakah tanda-tanda PDI Perjuangan
Katakanlah yang memungkinkan akan bersikap politik itu dibaca juga oleh Pak Jokowi.
Oleh karena itulah di dalam pidato itu kemudian mengatakan.
Jangan buru-buru, jangan kerasa kerusuk.
Itu tadi konteksnya untuk membuat PDI jangan bereaksi dengan sangat cepat.
Dan yang kedua adalah menurut saya dengan cara itu juga.
Pak Jokowi, makanya Gibran tidak hadir sepenuh di dalam acara itu.
Dalam rangka menekan jangan sampai itu reaksi politik PDI Perjuangan terlalu kencang.
Dalam menghadapi situasi ini.
Baik Bang Rey, waktu kita terbatas, yang pasti dinamikanya masih berjalan.
Paling tidak sampai nanti pendaftaran di minggu depan.
Terima kasih Bang Panel dan juga Bang Rey sudah bergabung dengan kami malam ini.